Aduh, ini bukannya makan, kamu nyuruh papa gendong-gendong kamu nih. Kasian.
Lo papanya lo itu. Eh, lihat tuh kakaknya tuh. Kakak Reina tuh, lihat tuh. Iya, papa kuat. Kalau nggak kuat.
Nanti kamu jatuh dong. Ih, manja udah tahu, udah gede juga kamu. Mau ikut gendong? Mau ikut gendong juga itu? Nggak mau.
Lihat kakak nih, lihat kakak, adek. Adek lihat kakaknya, Dek.
Kaku dan gengsi ya. Itu masalah. Ya bilangnya jangan kaku-kaku lah.
Duh, bosen banget deh sendirian di rumah.
Aku kan biasanya selalu ngikut sama papa.
Apa aku diem-diem susul papa ke kafe ya? Sekalian kasih kejutan untuk papa dan ngasih tahu kalau
Aku udah ngerasa enakan badannya. Tapi papa pasti bakalan marah sih kalau tahu aku jalan.
Ke sana tanpa izin dulu. Ya udah nggak apa-apa deh. Nanti bisa aku jelasin di sana kalau aku memang.
Mau kasih kejutan untuk papa.
Pokoknya aku rencananya nanti Mas Al mau jemput aku. Abis Mas Al jemput, aku pengen.
Main ke rumah mama sama papa sih, mau jenguk mama. Mau ngajak Rena sama Askara juga? Kayaknya.
Kalau ajak Rena sama Askara nanti kelamaan loh, Pak. Takutnya nanti kemalaman. Ya, ya, ya. Ya udah.
Papa tunggu di rumah ya. Nah, sekarang Papa berangkat dulu ke
Coffee City. Iya, aku masih mau ketemu dekan dulu sebentar. Mungkin sekalian pamit.
Hati-hati ya, Pak ya. Ya sayang. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya masih khawatir dengan keputusan Pak Al untuk.
Saya mau jemput Andin dulu ya. Oh, baik, Pak.
Sama tolong persiapkan keperluan saya yang tadi saya bilang saya mau liburan ke gunung itu.
Ya. Baik, Pak. Baik. Jangan ada yang kelewat.
Hati-hati, Pak. Kayaknya enak deh ya jalan-jalan di taman tadi.
Deket kafenya papa juga.
Pak, Pak, tolong di depan putar balik aja ya. Kita nggak jadi ke Coffee City, tapi saya mau berhenti di
Taman yang tadi. Baik Bu, kalau gitu saya putar balik dulu ya. Ya. Sepertinya tadi Elsa agak gusar ya.
Pas ngeliat kedatangan mama terus dengerin mama bawain makanan buat Jessica.
Oh, ya. Seperti yang dulu kita pernah bicarakan, saya masih mengharapkan ketika kamu
Bekerja, kamu bisa profesional ya. Itu udah pasti. Ya pekerjaannya kita bicara tentang.
Pekerjaan. Saya akan tetap profesional tanpa intrik atau urusan pribadi tercampur dalam pekerjaan.
Juga seperti itu. Tapi biar gimana pun juga, di sisi lain Elsa adalah sahabat saya di luar pekerjaan ini.
Jadi saya harap saya juga tidak akan pernah mau menyakiti hati dia.
Ya, kalau soal urusan Elsa, saya rasakan case nya udah selesai.
Jadi kita akan kerja di sini fokus terhadap perusahaan ini.
Saya mengerti, No.
Cuman biar bagaimanapun juga kita sebagai manusia yang masih memiliki rasa.
Ya pastinya masih ada rasa yang tersisa.
Maaf, bukannya saya mau ikut campur urusan kalian berdua.
Tapi agar lebih enak ke depannya.
Coba kalian bicarakan dulu.
Mungkin yang selama ini kalian lihat yang menyakitkannya saja.
Sedangkan kenangan-kenangan indah selama ini kalian berdua mungkin masih bisa dipertahankan.
Atau mungkin ya biar ada hubungan yang baik lah.
Nggak selalu.
Keadaannya tegang seperti tadi.
Maksud saya datang sini saya ingin bicara empat mata.
Ini soal tawaran kemarin.
Untuk bergabung dan berusaha semaksimal mungkin untuk menggantikan posisi Pak Bobi.
Kalau Pak Bobi lagi tidak di sini.
Tapi yang jadi sedikit kendala.
Saya kan masih punya perusahaan.
Rasa rasanya kalau saya harus tinggalkan juga agak nggak mungkin.
Jadi pertanyaan saya, apa boleh saya bergabung?
Tapi di satu sisi saya tetap menjalankan perusahaan saya.
susah banget sih
Saya.
Ini kenapa belum keluar?
Itu perempuan.
oh ini tuh adanya pa hliya rodwi
Menikah. Dosen baru ya? Mau saya anterin ke ruangannya?
Bukan, bukan. Terus kalau bukan dosen di sini, ngapain dong ke sini? Mau cari pacar ya?
Ini mahasiswi ini emang gak ngeliat ya saya pakai cincin kawin ya?
Kenapa di kampus ini semuanya orangnya pada aneh-aneh sih?
Orangnya kok nggak ada? Ke mana dia?
Sayang. Eh, sayangnya aku, suami aku, sayang, apa kabar sayang? Kamu udah nungguin aku dari tadi ya. Aduh.
Maaf ya, tadi kan aku abis dari dalam dulu. Kamu pasti nungguin aku kan? Eh, gimana anak-anak? Ya?
Sama anak-anak, aku kangen sama anak aku, Mas, yang cantik sama ganteng gitu kayak kamu. Ya.
Ya sayang ya? Iya. Udah ketemu sama suami saya. Oh, maaf ya Bu, kami nggak tahu kalau beliau adalah
Suami ibu, maafin kami ya, Bu. Iya, mau ngapain ya? Pantes Bu Andin cantik ya. Ternyata suaminya.
Tampan juga. Bagus deh kalau sama-sama ngajar di kampus ini. Jangan-jangan suaminya ngajar di sini juga ya?
Ngajar di sini.
Enggak.
ngejar di sini ya
Ngajar di sini kan?
Kan?

Dia di sini cuma nganter sama jemput saya. Dia tuh perhatian, sayang banget sama saya. Oh, maaf ya, Bu, kita.
Ngapain sama perempuan-perempuan lain? Nggak ngapa-ngapain.
Terus ngapain di sini? Kenapa nggak nunggu di mobil? Kenapa harus keluar?
Ya mau cari kamu, cuman dari tadi tuh waktu saya keluar mobil itu saya diliatin sama mahasiswi kamu, terus waktu pas saya jalan ke sini, saya dikira dosen.
Saya udah nunjukin cincin kok tadi, cuma nggak ada yang.
Belum selesai ngomong saya, kenapa sih?
Percaya saya godain perempuan?
Lo percaya nggak?
Percaya nggak saya orang kayak gitu godain perempuan?
Ya udah, nggak usah marah.
Kita kan punya dua anak sayang. Ya kan ada cewek, ada cowok, cowoknya ganteng kayak kamu.
Aduh, taksi online-nya kok lama banget sih.
Kok malah di cancel?
Ya ampun, biasa kan jam segini gampang dapetnya.
Tadi aku nggak enak sama dia nggak negor. Ah, mendingan aku susulin aja. Iya, saya mengerti posisi kamu, No. Di satu sisi kamu juga memiliki perusahaan, tapi kamu juga ingin mengindahkan penawaran dari perusahaan.
Kalau dari saya pribadi, pastinya saya nggak bisa langsung memberikan jawaban hari ini juga, karena saya harus mendiskusikan semua ini dengan tim manajemen kantor.
Oke, saya bisa mengerti. Terima kasih banyak buat waktunya ya.
Sama-sama, Noh. Terima kasih.
Ada janji lagi sama teman aku di taman.
Oke, semua kerjaan udah selesai.
dia bukan siapa dua lo lagi
Siapa lo lagi?
Dia bukan suami lo lagi.
Kalau Nino bisa dapat gantinya, lo juga harus bisa dong dapat gantinya.
Lo bisa dapetin kebahagiaan lo sendiri kok.
Bisa move on kok. Hah?
Kok mama ada di sini, mah?
Sa, kamu tadi denger loh apa yang kamu bilang ke diri kamu sendiri.
Aduh, mama denger lagi.
Mencoba untuk ngelupain Nino aja sih, Ma.
Iya sih, Mama ngerti.
Kalau setelah bercerai mungkin Nino agak keras ke kamu.
Maafin dia ya, Sa.
Aku mencoba untuk tegar kok.
Ya, walaupun terkadang.
Aku masih suka inget.
Gimana lagi ya, Ma kan pernah jadi suami istri, Ma.
Pasti untuk soal itu agak sulit, mah.
Pasti akan selalu ada, Ma, di pikiran aku.
Ya, mama ngerti sih.
Ya, mungkin kamu harus lebih sabar lagi hadapin Nino.
Tetap anak menantu mama.
Tetap ada di hati mama.
Biarpun kamu bukan istrinya Nino.
Itu gak akan pernah hilang.
Juga di hatinya Nino.
Gak mudah buat dia ngelupain kamu, Sa.
Senang happy kenapa?
Sama mahasiswi-mahasiswa yang ada di kampus-kampus aku.
Ya, senang kamu.
Bukannya kamu bilang kamu udah punya istri, udah punya anak.
Kamu malah diam aja.
Aku aja udah bilang kalau aku tuh udah punya suami dan aku udah punya dua anak.
Saya udah mau ngomong tadi, tapi.
Gini, saya udah nunjukin kalau saya punya cincin nikah sama kamu.
Ya cuman mahasiswi mahasiswi kamu aja yang mungkin nggak.
Gak ngeh atau.
Ya nggak tahu.
Mau ngapain juga kan?
Awas aja kamu sampai kegoda.
Pokoknya kamu harus anterin aku tiap hari.
Oh, nggak mau ya?
Makanya diam aja.
Ya udah nggak usah.
Ya kamu tuh.
Makanya lain kali nggak usah dandan yang berlebihan lah.
Gak usah pakai lipstick segala.
Kenapa jadi ngungkit itu lagi?
Mahasiswa kamu kan juga.
Kamu aja digodain sama mahasiswa kamu kan?
Loh, tapi kan aku langsung bilang kalau aku udah punya suami dan bahkan kamu nganterin.
Kamu belum bilang apa-apa.
Aku bilang ke mereka kalau aku udah punya suami.
Nanti aku kasih lihat. Awas kamu.
Semuanya kan gak mudah ya.
Cuma mama berharap.
Kalau kamu move on, Nino move on, seandainya kalian belum menemukan orang lain di dalam hidup kalian, ya serahkan aja sama Allah semuanya.
Mau jelasin apa lagi sih, Ma?
Hidup kalian kan harus berjalan terus, Sa.
Menurut mama langkah kamu udah benar kok sekarang.
Kamu harus tekankan ke diri kamu, ke hati kamu untuk melupain Nino.
Ya, Nino juga harus ngelupain masa lalunya sama kamu.
Ya mungkin kamu lihat sekarang Nino kelihatannya cuek, dingin.
Tapi mama yakin gak mudah buat dia ngelupain kamu.
Kamu kan melahirkan anak untuk Nino.
Memberikan mama cucu.
Kamu selalu ada kok di hati Mama, di hati Nino. Selamanya kok, Sa.
Doanya sedih.
Aku dosa ya Allah.
Sa, pokoknya Sa berusaha untuk menjauh satu sama lainnya.
Kalaupun suatu saat nanti Allah mempersatukan kalian berdua.
Biar itu menjadi urusan Allah.
Ikhlas, ikhlas kunci dari masa depan hidup kalian berdua.
Tapi kalau seandainya.
Aku sama Nino gak ditakdirkan untuk kembali, Ma.
Gak apa-apa, Sa.
Kan mama tetap akan sayang sama kamu.
Kamu kan tetap anak mama.
Kamu tuh bagian dari hidup keluarga kita.
Ibu.
Sabar, sabar. Ya Allah, ikhlas ya.
Aku tahu kamu memang baik.
Persoalan di antara kita terjadi karena memang kita sama-sama salah.
Kamu pernah jadi bagian dalam hidup aku.
Karena kita sekarang sudah berpisah.
Mungkin ada baiknya.
Aku harus merelakan kamu, kamu juga harus merelakan aku.
Ya, siapa tahu Allah memberikan jodoh lagi.
Kita nggak pernah tahu.
Hanya doa terbaik buat kamu, Elsa.
Ya, tadi aku udah janji sama papa.
Aku mau main ke rumah mama.
Mau ngejenguk mama.
Mau langsung atau mau?
Pulang dulu jemput anak anak.
Aduh, takutnya kelamaan gak, Mas?
Aku udah bilang papa takutnya kelamaan.
Ya sebenarnya kalau saya agak ngebut enggak lah.
Kamu juga bisa ngomong ke papa atau mama Sarah kan.
Kalau suruh nunggu sebentar.
Lagian anak anak juga pasti senang kalau diajak ketemu opa sama omanya.
Kan mereka juga udah lama gak ketemu.
Sekali-sekali diajak jalan sama mereka.
Oke, ya udah.
Kita jemput ya.
Kamu udah baik.
Harusnya saya yang makasih ke kamu.
Kamu udah sabar sekali menunggu saya nih.
Mobil cakep banget.
Mana gue tahu.
Waduh, Pak Bos.
Mantep banget, Pak Bos.
Kemarin moge.
Sekarang mobil baru.
Im kayak pala lu.
Ini nggak dibukain nih pintu.
Alhamdulillah ya Allah.
Atas nikmat udara.
Yang hamba hirup sekarang ini.
Dan nafas kehidupan yang Engkau berikan.
Untuk hamba selama ini.
Maha besar Engkau ya Allah.
Astagfirullahaladzim.
Ibu bangun, Bu. Bu.
Ibu kenapa, Bu?
Iya, ini gue udah di taman.
Deh lo.
Yaudah kalau gitu gue tunggu di taman ya.
Masya Allah, Tante.
Tante.
mbak tante bango
Tante saya.
tante bango tante
Aku
Aku tetap nggak tenang.
Pikiran aku masih tetap ke mama.
Apa mama baik-baik aja?
Astagfirullahaladzim, aku ngapain di sini?
Maaf, Pak, maaf. Saya nggak sengaja, Pak.
Kalau ada apa-apa, hubungin saya.
Ya baik Pak, silahkan.
Nanti tolong bersihin ya.
Gak mau dipikirin tapi malah jadi kepikiran.
Pak Riza juga belum balik lagi.
Sampai jam segini.
Kayak gini-gini nih.
Puyeng pala gue deh.
Sama tadi pagi ya?
Ah, ternyata gini ya.
Ribet ya urusan masalah cinta-cintaan tuh.
Mau gak mikirin tapi malah kepikiran.
Puyeng tau pala gue sumpah dah.
Kalau saran Kiki.
Mendingan temuin aja ibunya Pak Riza, Mbak.
Kalau gitu mendingan Kiki.
Minggir aja dulu ya.
Ada yang mau diomongin?
Ibu saya malah mau jodohin saya.
Udah.
Aduh, mumet otak.
Saya malas mikir urusan-urusan kayak begini.
Udah.
Ya Allah, Tante Sarah.
Sarah sadar ya sayangnya.
Alhamdulillah, Tante Sarah.
Tante Sarah sadar.
Ya Allah, makasih ya Allah.
Tante yang tenang ya, Tante minum dulu ya, Tante.
Ini aku, Tante, ini aku Jessica.
Jessica bisa ada di sini?
Tadi di taman itu.
Ada orang banyak berkerumun.
Kebetulan aku juga lagi di taman ini, Tante.
Aku samperin ke kerumunan itu ternyata.
Aku liat Tante Sarah pingsan.
Makanya aku udah di sini.
Tapi Tante Sarah gimana? Tante Sarah apa yang dirasa, sayang?
Apa Tante Sarah fine?
Tante baik-baik aja kok.
Oke, tante baik-baik aja ya.
Tante emang mau ke mana sih?
Kok tante bisa ada di taman?
Tante mau ke Coffee City, mau ketemu sama Om Surya.
Oke Tante, biar aku yang anterin ya.
Tapi mungkin sekarang better aku hubungin Elsa atau Om Surya dulu.
Kasih tahu keadaan tante sekarang ya.
Tolong jangan hubungin Elsa ataupun Om Surya ya.
Tante gak mau mereka tahu.
Tante, apa nggak sebaiknya tapi mereka tahu, Tante.
Mancing lindung di atas wajan.
Kok mancing lele di atas wajan?
Kalau langit mendung itu tandanya mau turun hujan.
Pasti nih ada sesuatu.
Gue tahu ya.
Apa itu, Boim?
Belum ketemu titik temunya nih pas ngobrol sama Mbak Mirna.
Gimana hasil pembicaraan sama Mbak Mirna?
Awas ya, kalau sampai Pak Riza bikin Mbak Mirna sedih.
Jangan bikin Kiki jadi merasa bersalah.
Kok Kiki merasa bersalah?
Kan awalnya yang moyok-moyokin buat Pak Riza sama Mbak Mirna jadian kan Kiki.
Ya sebetulnya sih bukan punya rumah Ayang Kiki doang yang bersalah.
Uya juga dong.
Tapi sebetulnya Pak Riza sama Mbak Mira itu pasangan yang pas.
Oh, yang kulitnya pada melupas.
Ibu saya mau menjodohkan saya sama orang lain.
Ibu saya tuh udah gak percaya lagi sama saya.
Sebenarnya saya ada perasaan serius.
aku mau ke rumah

kamu akan mandi
Sama papa juga udah mandi loh.
Jadi udah bisa main-main sama Rena sama Askara.
Papa Harum.
Wangi nggak? Yang baunya keju.
Mama.
Belum mandi sebenarnya.
Cium gak mau? Hah?
Di sini udah kecium.
Mana? Kalau mama wangi ya? Kalau yang ini wangi banget, yang ini nih. Yang ini wangi, ini wangi. Nggak boleh bete dong.
Minta izin liburan berdua sama mama boleh?
Nah, kamu udah bisa, Mas?
Belum dapat schedule yang fix.
Tapi kan harus disesuaikan.
Tapi cuma berdua sama mama.
Tapi aku sama Ade Askara boleh nggak ikut?
Sekali-sekali mama sama papa lah berdua.
Aku sama Dede Askara ikut dong, Papa.
Mama sama papa pengen berdua tuh.
Boleh dong sekali-sekali.
Ya, kan gak lama, sehari doang kan?
Ini aja nanti yang liburan berempatnya.
Yang ini papa sama mama dulu ya.

bilang boleh biarin aja
kok jadi lama sih
gak jadi lama
gak jadi lama
Ampun, ampun, ampun, ampun.
Nanti ya aku bikin dulu ya, Pa, Ma.
Dipikirin aja, jangan lama-lama ya.
Hah, ya udah deh kalau gitu.
Tapi kira-kira yang mau ikut ke rumah Opa Surya?
Sama Oma Sarah siapa ya kira-kira?
Sekarang mau ikut nggak ya?
Mau ikut nggak?
Yaudah kalau gitu kita makan dulu, habis itu langsung kita jalan, oke?
Makan malam dulu ya.
Habis itu kita ke rumah opa sama oma ya.
Oke deh, yuk.
Kita makan dulu yuk.
Makan dulu, makan dulu, makan dulu.
Kita makan malam dulu yuk.
Iya, mainannya dibawa.
Mainannya di bawah.
Aduh, ini bukannya makan, kamu nyuruh papa gendong-gendong kamu nih.
Kasian loh papanya loh.
Eh, lihat tuh kakaknya tuh.
kakak raina tuh lihat tuh
Kalau nggak kuat nanti kamu jatuh dong.
Ih, manja udah tahu.
Udah gede juga kamu.
Ikut gendong.
Mau ikut gendong juga itu?
Lihat kakak, adik.
adik lihat kakaknya adik
Eh, sama mama aja yuk.
Sama mama aja sini yuk.
Tidak mau.
Kita Nangis.
Rena mau sama.
Sama mama sih?
Rena gak mau, Askara gak mau.
Papanya mau.
Aku mau digendong juga.
Aku mau digendong di sini juga.
Aku mau di situ juga bisa nggak?
Aku mau di atas di situ juga kayak Rena.
Kok bismillah sih?
Kuat apa enggak?
Itu sama mama tuh.
Mama udah bawa mainan loh.
Mas, nanti jatuh loh.
Udah, kamu gak usah minta gendong juga ya.
Udah, saya udah capek nih.
Udah ya, Rena ya.
Turun, turun, turun, turun.
Rena udah ya.
Udah dong, udah dong.
Aduh, dikira badannya kecil.
Enggak iseng banget sih.
Aku lapar, Pa.
Habis angkat Rena jadi pengen makan nasi yang banyak.
Untung aja mama gak.
Ikutan tadi, kalau ikutan mama pasti keberatan.
Papa bawa karung beras.
Emang dipikir mamanya nggak denger ya di sini ya?
Dipikir aku budek.
Gitu ya.
Udah, Mama cari Mirna sama Kiki dulu.
Kok belum dipanggil-panggil ya?
Eh, kita main ini pesawat-pesawatan.
Ya, airplane. Pernah dulu kayak gini gendong aku.
Amerika.
Gendong begini juga.
Iya, sebelum Papa ke Amerika.
Memang papa dulu seneng gendong main pesawat pesawatan ya?
Kamu nyari apa? Oh, ada yang jatuh.
Nanti papa gendong gendong itu lagi ya.
Kakak Rena sama Ade Askara ya.
Makasih ya, Nak.
Kamu udah bantu papa untuk mengingat kenangan kenangan kita yang pernah kita lakukan bersama.
Sekarang Pak Rija malah mau dijodohin sama ibunya.
Ya nggak salah juga sih.
Gue juga yang bilang suruh ngikutin kemauan emaknya.
Lagian lu sih, Mir, Mir.
Pura-pura doang malah pakai perasaan.
Gak boleh galau.
Nggak boleh gagal.
Kerja lagi aja yuk. Yuk.
Tumben banget kayak gitu.
Ada apa sih, coba cerita deh.
Aman, gak apa-apa.
Aku juga gak mau cerita-cerita lagi ya.
Mau kayak gitu.
Itu kan gunanya sahabat, harus saling cerita.
Kalau ada apa-apa. Kenapa sih?
Ribet ya yang namanya jatuh cinta ya.
Kok jatuh cinta kok?
Begini kok sedih gitu sih, kenapa sih?
Hah? Kok bisa sedih?
Pak Rija jadi mau dijodohin tuh sama ibunya.
Kita bohong pura-pura gitu deh.
Akhirnya.
Maknya langsung bener jodohin Pak Riza.
Ini Mirna beda banget sama Mirna yang gue kenal.
Kok kenapa jadi melo gini ya?
Udah mulai nggak pura-pura lagi.
Begini Ayang Kiki, yang namanya cinta.
Itu kan gak mesti harus memiliki.
Dia ngomongin nasibnya sendiri.
Sirik lu sama gua lu.
Gak usah ribut lagi.
Gak usah egois mikirin nasib diri sendiri.
Pokoknya ini tuh masalah udah.
Ini tuh masalah genting.
Kiki pokoknya siap bakal jadi saksi.
Di depannya ibunya Pak Riza.
Kalau Pak Riza sama Mbak Mirna itu sebenarnya saling mencintai.
Beneran gak pura-pura.
Bener tuh yang gigi tuh.
Kalau perlu kita demo sama ibunya Pak Rija.
Supaya Pak Rija jangan dijodohin dengan wanita lain.
Kita protes dah begitu. Aku.
Pokoknya Pak Riza harus berjodoh dengan Mbak Mirna.
Kok jadi gua sih?
Supaya adil, Im, supaya semuanya dapat jodoh begitu.
Boim dengan wanita yang dijodohin ibunya Pak Rija.
Kan ini kan happy ending semuanya.
Siapa yang mau dijodohin sama si
mending kita cari sendiri
Kiki belum nyiapin makan malam, malah gosip di sini.
Tuh kan, Im, lihat tuh.
Kan begitunya tuh.
Asal diajakin ngomong masalah hati.
Saking senengnya gue ditinggalin.
Itu tandanya dia gede sama lu.
Oh begitu ya?